Sejak Presiden Joko Widodo menerima vaksin pertama 13 Januari lalu,
Hingga hari ini, pemberian vaksin demi menciptakan herd immunity terus dilakukan.
Tabrani berharap target vaksinasi bisa segera terwujud di akhir tahun.
Agar Indonesia memiliki kepercayaan diri dalam mengatasi pandemi COVID-19.
Paling tidak 70% penduduk Indonesia atau sekitar 181 juta orang divaksin.
Sehingga mampu mendorong pertumbuhan ekonomi yang diharapkan bisa segera tercapai.
Vaksin itu menjadi kepentingan bersama, komoditas yang merupakan konsumsi bersama yang semua harus ikut. Kalau tidak, salah satu yang tidak divaksin bisa mengancam orang lain yang tidak divaksin. Kalau semua sudah bisa ikut divaksin, kita
Semua bisa dengan tenang melakukan kegiatan-kegiatan, memutar roda ekonomi, pada akhirnya kesejahteraan kita juga akan meningkat dengan pertumbuhan ekonomi yang kita akan gapai setelah kita divaksinasi.
Demi kelancaran program vaksinasi, pemerintah gencar mengamankan stok vaksin.
Salah satunya melalui diplomasi multilateral sejak Oktober 2020.
Diplomasi yang dipimpin Kementerian Luar Negeri.
Dan melibatkan Kementerian Kesehatan dan Kementerian BUMN ini.
Diharapkan dapat membantu upaya pemerintah membangun resiliensi kesehatan dan pemulihan ekonomi.
Dengan kedatangan vaksin AstraZeneca dari COVAX tahap pertama sebanyak 1,1 juta dosis vaksin.
Hingga kini BPOM baru mengeluarkan izin penggunaan darurat vaksin untuk Sinovac.
Vaksin COVID-19 buatan PT Bio Farma dari bahan mentah Sinovac.
Dan vaksin AstraZeneca.
Rencananya 500 ribu dosis vaksin Sinopharm asal Tiongkok akan tiba di Indonesia pada akhir Maret atau awal April 2021.
Liputan CNN Indonesia.